Kunci dari semua ini pembangunan adalah kerjasama dan komunikasi.
Kunci dari semua pembangunan ini adalah pertama masyarakat menikmati.
Memperoleh manfaat dari pembangunan ini.
Oleh karena itu terkait manfaat ini kita pastikan bahwa UMKM-UMKM.
Juga bisa ikut memperoleh manfaat.
Lebih dari 200 UMKM untuk dapat bukan berarti tapi memiliki stand.
Sehingga nanti para penonton yang berjumlah 25 ribu.
Selain menikmati kegiatan motor WSBK ini juga akan berbelanja.
Dan ke depannya yang perlu kita hitung ke depan adalah.
Multiplier effect-nya terutama bagi pertumbuhan ekonomi.
Di Nusa Tenggara Barat.